Ada 9 hal, Mbak Banadi, yang perlu diperhatikan di dalam
Mencegah terjadinya lonjakan dan mencegah terjadinya persebaran varian Omikron yang cepat.
Yang pertama, pakai masker dengan benar.
Yang kedua, jaga jarak aman minimal 1,5 meter dengan orang lain.
Yang ketiga, rajin mencuci tangan pakai sabun atau hand sanitizer.
Membuka jendela untuk tingkatkan ventilasi dan sirkulasi.
Yang kelima, hindari tempat-tempat ramai atau tempat-tempat tertutup.
Yang keenam ya, betul-betul harus menjaga etika batuk dan bersih ya.
Yang ketujuh, hindari menyentuh mata, hidung, mulut sebelum mencuci tangan.
Yang kedelapan, segera lakukan vaksinasi.
Dan yang kesembilan tentunya batasi mobilitas.
Itu 9 hal yang penting untuk dipahami dan dilaksanakan oleh kita semua.